Mas, udahlah Mas.
Reva itu kan butuh sekolah, butuh kegiatan yang lainnya, dia butuh dana.
Dan dia pasti bakalan cariin Mas.
Mau siapa lagi yang dia cariin?
Udah Mas, sekarang kita tunggu di rumah. Aku yakin banget Reva pasti bakal pulang ke rumah. Yuk. Ayo Mas. Ih, Papa.
Mama kentut ya?
Papa kedengeran ya?
Aduh, gak sengaja, Pa.
Bau tahu kedengerannya.
Hah? Aduh papa, kok papa kayak gitu sih?
Udah berdiri deket deket mama, cuman kentut udah langsung kabur.
Ya ilah, Pa, kentutnya juga cuma dikit tau.
Ih, Papa mau ke mana?
Mau minta dikerokin?
Hah? Wah, good idea tuh, cocok. Mama duluan.
Emang mau dikerokin sama siapa?
Mama duluan pokoknya sama siapa kek.
Orang papa mau minta dikerokin Mang Diman.
Kalau emang benar Rio dan Alex yang udah gangguin nyokap bokap gue.
Mereka benar-benar udah keterlaluan.
Dan gue udah gak tahu lagi cara buat nyadarin mereka. Halo, Boy. Halo, Rai. Rai, gue mau terima kasih.
Kasih banget nih sama bokap lo yang udah nolongin orang tua gue. Oh ya? Malahan gue baru tahu dari lo, Boy. Abah nggak ngomong tuh. Ah, padahal gue mau sekalian nanya sama abah lo.
Lo kenal sama mereka, lo mau balas dendam, Boy? Janganlah. Gak usah mancing keributan lagi, Boy.
Ya enggak lah, gue gak bakalan balas dendam kok.
Karena gue gak mau kalau ujung-ujungnya gue ngefitnah orang.
Jadi sekarang gue pengen cari tahu aja kebenarannya dulu.
Yaudah deh kalau gitu. Gue tanya Abah dulu ya.
Ah, euy.
Kela, kela, kela, kela.
Takster tah, Bah.
Kela tuh, Neng, lagi mikir ini apa?
Nanti lagi aja mikirnya tuh, Abah.
Neng, udah jangan ganggu konsentrasi Abah lagi.
Terakhir kamu ganggu konsentrasi itu pas kamu lahir.
Abah jadi kalah tuh.

Ini tuh Boy mau nanyain.
Katanya Abah kenal gak sama orang yang gangguin mama papanya?
Siapa lagi kalau bukan si Kelek dan si Sineo?
Ternyata benar mereka.
Lindungilah.
Ya, ini Reva nggak datang.
Mungkin sebentar lagi.
Tapi jangan lupa.
Kamu harus minta maaf dulu sama Adriana.
Oke, bukan hanya itu.
Kalau kamu tidak akan pernah mukul Adriana lagi.
Udah lah, Mas.
Asal kamu jangan ulang lagi ya.
Ih, si Mahmud ini kok sok baik banget sih.
Lo depan papi gue.
Aku anterin ke kamar yuk.
Aku salah lagi, Pi.
Kan papi yang suruh aku manggil Adriana.
Dan ya aku panggil dia mama muda.
Aku singkat aja jadi Mahmud.
Ya enggak sih, tapi nggak usah pakai singkatan kayak gitu dong.
Datang di rumah baru ini. Semoga kamu jauh lebih baik. Ya kan, Mas B?
Ini kok aturannya banyak banget.
Aku gak mau ikutin aturan ini.
Gak boleh bawa temen ke rumah.
Kalau emang banyak banget aturan dari Adriana.
Yang kayak gini mendingan aku gak usah aja tinggal di sini.
Aku balik aja deh, Pi, ke rumahku yang lama.
Ya silahkan kamu kembali ke rumah yang lama.
Tapi asal kamu tahu, rumah itu sudah digembok.
Sudah dikunci atas perintah papi.
Dan besok sudah ada yang akan beli rumah itu.
Karena papi akan jual.
Mas, udahlah biarin aja Reva pergi.
Ntar juga balik lagi kok.
Mas ingat kan dia pernah kabur waktu itu?
Iya, enggak.
Kalau selama ini dia balik dari kabur.
Karena dia merasa ini rumahnya dia.
Dia merasa ini bukan rumahnya dia.
Benar juga sih.
Kalau dia nggak balik lagi.
Mas mau ke mana, Mas?
Mas harus nyusul dia sekarang.
Idih, bener-bener deh ya.
Ntar dipikir gue itu ibu yang gak peduli.
Yang gak perhatian.
Dateng tuh suami gue.
Ribet banget tuh anak bikin.
Rempong deh.
Pergi nggak, pergi nggak, pergi nggak, pergi nggak, pergi. Ah, masuk.
Aku gak bisa di rumah.
Aku juga khawatir di rumah nanti was-was yang ada.
Pergi naik taksi atau naik ojek kali ya.
Mas ya. Kayaknya dia ke tempat.
Ya Allah.

Pasti bakalan pulang kok. Reva itu kan butuh sekolah, butuh kegiatan yang lainnya, dia butuh dana, dan dia pasti bakalan.